Ratusan anggota massa dari salah satu pasangan calon bupati dan calon wakil bupati.
Ponorogo, Jawa Timur ini langsung diminta keluar dari kawasan Gedung Sasana Praja oleh polisi Kamis malam.
Para pendukung salah satu paslon ini diusir karena melanggar aturan KPU.
Yakni proses pengundian nomor urut hanya boleh dihadiri calon bupati dan calon wakil bupati saja.
Meski dibubarkan dari gedung tempat pengundian nomor urut,
Namun ratusan anggota massa ini tetap berkerumun di sekitar lokasi.
Kapolres Ponorogo sempat memarahi para pendukung karena mengganggu arus lalu lintas penghubung Ponorogo Madiun serta Ponorogo Pacitan.
Kita bubarkan, alhamdulillah juga berjalan dengan aman tertib. Saya mohon kepada seluruh masyarakat dan pendukung khususnya tetap aturi peraturan dari KPU. Yang utama adalah tetap patuhi protokol kesehatan. Jika nantinya masa kampanye tetap melanggar protokol kesehatan, seperti apa kemudian upaya dari polisi? Ya, kita sesuai dengan dari Perda, dari Perkap, baik dari seluruhnya peraturan-peraturan yang ada, khususnya maklumat dari Pak Kapolri khususnya.
Jadi tidak boleh melakukan konvoi, tidak boleh melakukan arah-arahan.
Pada pemilihan Bupati Wakil Bupati Ponorogo terdapat dua pasangan calon.
Yakni petahana pasangan Ipong Mukhlisoni Bambang Triwahono melawan pasangan Sugiri Sancoko Lisdyarita. Sementara itu, Badan
Pengawas Pemilu Kabupaten Sleman Daerah Istimewa Yogyakarta sedang mengkaji dugaan pelanggaran peraturan KPU.
Yang dilakukan pasangan calon dalam pengundian nomor urut.
Pengundian nomor urut pasangan calon bupati dan wakil bupati Sleman tetap dihadiri para pendukung paslon.
Padahal, sesuai peraturan KPU nomor 13 tahun 2020 yang keluar sehari sebelumnya,
Pasangan calon, partai politik dan tim kampanye dilarang melakukan iring-iringan dan menghadirkan massa pendukung.
Baik di dalam maupun di luar ruangan pelaksanaan acara.
Sesuai PKPU tersebut, pengundian nomor urut seharusnya ditunda sehari sesudahnya.
Atas kejadian ini, Bawaslu Sleman berjanji akan melakukan kajian yang hasilnya akan disampaikan ke publik.
Di dalam PKPU 13 tahun 2020 yang baru saja diundangkan oleh KPU tadi malam.
Intinya pada saat proses pengundian nomor urut ini, pasangan calon tidak boleh membawa pendukung.
Arak-arakan dan segala macamnya.
Dan itu sudah kami sampaikan dalam forum pleno tadi di dalam oleh perwakilan Bawaslu Kabupaten Sleman.
Oleh Pak Ketua dan disampaikan juga ke KPU.
Namun prosesnya kan tetap berlanjut prosesnya.
Di Daerah Istimewa Yogyakarta akan menggelar pilkada di 3 kabupaten.
Yaitu Sleman, Gunung Kidul, dan Bantul.
Tim Liputan CNN Indonesia.